Pansus hak angket terhadap KPK mengundang Yulianis, saksi kunci kasus korupsi Wisma Atlet dan proyek Hambalang.
Yulianis adalah mantan kasir perusahaan milik Muhammad Nazaruddin, mantan bendahara umum Partai Demokrat.
Sebelum bersaksi, Yulianis bersumpah akan memberi keterangan yang sebenarnya.
Ia membeberkan proyek perusahaan Nazaruddin yang dikorupsi.
Yulianis juga mempertanyakan sikap KPK yang dianggap mengistimewakan Nazarudin.
Ia berkali-kali mengadukan Nazaruddin kepada penyidik KPK karena sering mendapatkan BAP dari para saksi.
Secara gamblang, Yulianis pun mengklaim mendengar salah satu anak buah Nazaruddin, Minarsih,
Memberi uang 1 miliar rupiah kepada mantan komisioner KPK Adnan Pandu Praja.
Peristiwa itu terjadi di kantor pengacara Elsa Sharif.
Ia pun menegaskan tidak ingin melemahkan KPK dan hanya menginginkan agar KPK lebih adil dan diisi oleh petugas penyidik yang bersih.
KPK tidak peduli kesaksian palsu selama KPK itu diuntungkan dengan kesaksian itu.
Tapi KPK akan peduli kesaksian yang dianggap KPK palsu bila merugikan KPK.
Tujuan saya bicara di sini bukan untuk menjelekkan KPK, bukan untuk melemahkan dan bukan untuk menjatuhkan KPK.
Tapi supaya KPK berhenti mengistimewakan Nazaruddin.
Dan tolong perhatikan korban-korban teman-teman saya karena ulah Nazaruddin.
Janganlah orang-orang kecil seperti kami jadi tumbal.
Kalau begini terus, ya kami ini yang menjadi korban.
Tidak layak kami-kami ini dipenjara sampai 14,5 tahun, disuruh bayar denda sampai bermiliar-miliar.
Padahal yang menikmati itu kan Nazaruddin.